Masalah kulit bisa terjadi karena polusi udara.
Polusi udara memiliki partikel zat halus yang menembus ke dalam kulit.
Dan menyebabkan stres oksidatif serta peradangan.
Polusi memang tidak bisa dianggap remeh.
Bahkan zat berbahaya yang dihasilkan dari polusi.
Bisa berbahaya tidak hanya bagi kesehatan tapi juga kulit.
Ada karbon monoksida, benzena, hidrogen klorida, ozon dan logam berat.
Serta termasuk timbal dan merkuri.
Semua ini bisa mempengaruhi kesehatan dan meningkatkan terjadinya berbagai masalah kulit.
Bagi kaum wanita yang sangat peduli akan kesehatan kulit wajah,
Kerusakan kulit akibat polusi menjadi mimpi buruk.
Dinda yang berprofesi sebagai model ini mulai cemas akan buruknya polusi udara.
Kulit wajahnya yang semula mulus kini mulai beruntusan.

Tak hanya Dinda, Yeni pun merasakan hal yang sama.
Apalagi ia banyak menghabiskan waktu di luar rumah untuk bekerja.
Beragam keluhan akibat polusi udara ini bisa dialami oleh kulit wajah.
Mulai kerusakan kolagen yang menyebabkan kulit kendur, kusam, dan keriput.
Jerawat akibat polusi udara yang menimbulkan penyumbatan pori-pori.
Flek hitam, di mana sel tubuh memproduksi lebih banyak.
Antioksidan, dan melepaskan melanin, serta iritasi dan alergi dari debu dan asap.
Polusi udara juga bisa mengakibatkan penuaan dini.
Mulai hilangnya kekenyalan pada wajah hingga kerutan.
Lalu bagaimana cara menangkal polusi agar kulit tetap sehat dan terhindar dari kerusakan?
Berikut tips menjaga kesehatan kulit saat polusi udara terjadi.
Yang paling penting adalah pembersihan sebelum beraktivitas dan setelah beraktivitas kita gunakan bahan.
Pembersih, sabun pembersih yang sesuai dengan kondisi kulit wajah dan tubuh kita.
Kedua adalah nutrisi yang mengandung antioksidan.
Baik vitamin C, vitamin E, kemudian moisturizer juga penting supaya tetap terjaga dan tidak kering kondisi kulitnya.
Kemudian yang terakhir adalah proteksi. Kita gunakan UV protection.
Sunscreen untuk mencegah efek radikal bebas dari polusi dan juga sinar matahari.
Memahami dampak polusi udara pada kesehatan kulit dan menerapkan
Langkah-langkah pencegahan yang tepat dapat menjaga kulit Anda tetap sehat dan terhindar dari efek buruk polusi udara.
Yudi Yudawan, Endra Rizaldi, Jakarta.